Nusron Wahid sebagai inisiator relawan Nusantara untuk Jokowi Ma'ruf Amin.
Menyambangi rumah calon wakil presiden nomor urut 1 Ma'ruf Amin.
Untuk melakukan konsolidasi.
Relawan Nusantara dahulu merupakan gabungan pendukung Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Dalam Pilkada DKI Jakarta 2017.
Nusron Wahid menyambangi kediaman Ma'ruf Amin.
Untuk menjadi perantara antara Ma'ruf dan pendukung Ahok.
Yang menjadi relawan Nusantara.
Nusron menginginkan pendukung Ahok yang tadinya kecewa.
Terhadap keputusan Jokowi menjadikan Ma'ruf Amin sebagai calon wakil presiden.
Tidak menjadi golput dan memilih Jokowi dan Ma'ruf Amin dalam Pilpres 2019.
Menurutnya, pemilik Ahok kecewa karena Ma'ruf yang menyatakan Ahok adalah penista agama.
Namun Nusron menyebut hal itu kini sudah mulai bisa diterima.
Dan mereka menyetujui memberi dukungan kepada Jokowi dan Ma'ruf Amin.
Nah, ini pelan-pelan kita mulai yakinkan dan nanti insya Allah.
Aa.
Pelan-pelan kami akan mulai cairkan.
Dan akan kita buat silaturahmi teman-teman Relanu dengan Pak Kiai Ma'ruf Amin.
Kapan waktunya nanti kita atur.
Karena kan jumlahnya banyak.
Kalau tak bawa ke sini semua kan nggak muat.
Karena itu saya atur waktunya kapan yang pas.
Cari tempat yang luas begitu loh.
Tadi ini saya datang silaturahmi untuk menyampaikan hasil pertemuan kami.
Dengan para simpul-simpul relanu di.
Tiap kecamatan sudah kami kumpulkan semua.
Bahkan di tiap kelurahan sebagian sudah kami keluarkan semua.
Dan sudah tidak ada.